Salma, lo di mana? Nathan, itu suaranya Nathan kan?
Apa jangan-jangan cuma
Kalau sampai Mona nggak datang juga.
Berarti hubungan gue sama Mona udah end.
Mungkin gue harus bisa ngelupain dia.
Oh iya, Mon. Bukannya tadi lo di chat sama nyokap lo buat telepon ya?
Ya udah, lo telepon aja, ya kan?
Oh iya, bener banget.
Yaudah kalau gitu gue nelfon nyokap gue dulu ya.
disini aja kenapa sih
Ih, my darling Dinda.
Lo kayak gak tau nyokap gue aja sih kan.
Gue itu mau nelfon nyokap kan.
Jadi harus fokus.
Di sini tuh agak riweuh. Ya.
Sebentar aja kok, guys.
Gue pikir lu gak akan datang.
Lo buru-buru ke sini lari.
Cuma buat mau ketemu sama gue?
Lo udah bela-belain.
Ngindar dari Dinda buat ketemu sama gue.
Gue hargain usaha lo.
Kok belum balik-balik dari tadi?
Mona, dia ke mana?
Bukannya dia lagi teleponan, Beb?
Jangan-jangan si Mona ketemuan sama Okan lagi.
Beb, mau ke mana?
Udah, aduh, bisa gawat kalau Dinda tahu.
Pak, kita ke arah mana nih, Pak?
Aduh, kita harus temukan jejaknya nih.
kanan apa kirian nih

ini kok kayak potongan kainnya salma ya
Jangan-jangan kita yang nyasar.
Kok si Nathan dari tadi diem aja?
Kan harusnya dia yang mimpin.
Kenapa nggak dia aja sih yang mimpin?
Bener gak?
Tuh di belakang gua.
Gak ada, Rob.
Eh serius kak, tadi di belakang gua ya.
Lah ini kagak ada.
Pak, pak, pak.
Onde mande, Nathan.
Bikin paneng kapalo den sajo.
Nathan Dado ke mana pula dia pergi?
Tadi dia di belakang saya, Pak. Terus?
Iya, terus hilang.
Pak, terus gimana dong, Pak?
Salma aja jejaknya belum kelihatan.
Terus sekarang Nathan hilang juga.
Sudah, sudah. Sekarang gini saja.
Kita bagi menjadi dua kelompok ya.
Kelompok pertama Bapak, Jaya, Aldo, sama Robi.
Pergi ke arah sana tuh.
Sisanya pergi ke arah sana.
Dalam jangka 1 jam kalau ndak ado tanda-tanda.
Langsung balik lagi ke area camping, oke?
Ayo, bergerak kita sekarang. Hati-hati ya.
tunggu sekarang kita cari yuk
Apa jangan-jangan cuma halusinasi gue doang?
Nathan, gue ada di sini, Nat.
Gue di sini, Nak.
Gak ada yang luka?
Kalau gitu sekarang kita langsung balik ke camp aja ya.
Jalannya pelan-pelan, Sal. Ntar lo nyasar lagi.
Mona tuh ke mana sih?
Gimana kalau kita cari situ? Yuk.